Kita ke dalam negeri, beragam cara dilakukan warga menyambut musim tanam padi.
Seperti di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, ratusan warga antusias menyaksikan balapan motor yang berlangsung di jalur kubangan lumpur.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Beginilah kemeriahan balap motor lumpur yang berlangsung di Desa Rappang Barat, Kecamatan Tapango, Polewali Mandar.
Namun ini bukan balap lumpur biasa.
Jalur yang harus dilalui peserta melewati kubangan sepanjang 100 meter dengan kedalaman lumpur mencapai 50 cm lebih.
Lihat saja bagaimana sulitnya peserta balapan memacu sepeda motornya melewati kubangan lumpur pekat ini.
Terjatuh dan terjatuh menjadi pemandangan biasa yang mengundang tawa dari ratusan penonton.
Walau harus bersusah payah, beratnya jalur yang harus dilalui tidak membuat peserta balapan menyerah.
Mereka terus berjuang untuk mencapai garis finish kendati harus bermandikan lumpur pekat.
Walau sederhana, balapan motor dalam kubangan lumpur ini merupakan salah satu cara unik yang digelar warga di daerah ini menyambut musim turun sawah.
Itu sebabnya jalur lintasan dibuat di tengah areal persawahan.
Serta peserta balap umumnya adalah pekerja yang biasanya dimanfaatkan warga untuk mengangkut gabah hasil panen.
Selain itu, kegiatan ini digelar sebagai salah satu upaya silaturahmi antar warga di daerah ini.
Dan tentunya menjadi hiburan menarik dan murah meriah.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar.